Aksi kejahatan dengan modus ranjau paku yang dilakukan oleh FN.
Pria 41 tahun warga Krembangan, Surabaya, Jawa Timur.
Terekam kamera pengguna jalan dan menjadi viral di media sosial beberapa hari lalu.
Pelaku terlihat tengah memasang ranjau paku di sandal.
Agar terlindas oleh kendaraan yang jadi incarannya.
Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Membekuk tersangka pelaku saat sedang mencari sasaran Senin malam.
Petugas meringkus pelaku berikut barang bukti motor yang digunakan.
Kasi Humas Polrestabes Surabaya AKP Haryoko Widi Selasa siang mengatakan,
Dari hasil pemeriksaan sementara,
Tersangka FN merupakan residivis kasus pembunuhan dan pencurian.
Tersangka pelaku mengaku melakukan aksi sendirian.
Dan baru dua kali beraksi.
Dengan tujuan ingin mencuri barang milik korban yang ban mobilnya gembos.
Tim Liputan CNN Indonesia.